Dari 3.000 kedai kopi yang berpusat di kota-kota besar.
Bisa juga memberikan pesan bahwa ini sebenarnya bukan inisiatif beliau begitu ya kira-kira ya.